Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Prime News.
Mas Saidiman, gimana tadi bahwa bisa rekonsiliasi itu kemudian serta-merta menghapuskan politik identitas?
Menghapuskan pembelahan di masyarakat, polarisasi?
Persoalannya bukan pertemuan elit sebetulnya.
Persoalannya pada kualitas calon yang diberikan oleh elit.
Artinya setelah kemudian bergabung sekarang ini Pak Prabowo menjadi Menhan.
Kemudian masuk ke dalam koalisinya itu serta merta kemudian menghapuskan nggak?
Pembelahan di masyarakat. Persoalannya memang kualitas elit.
Jadi bukan persoalan mereka.
Dari dulu kan sebetulnya partai partai elit elit politik kan memang di atas mesra mesraan.
Tapi dibawa mereka menggunakan politik identitas.
Itu dari dulu terjadi.
Jangan lupa bahwa Pak Prabowo sebetulnya awalnya adalah teman dekatnya Bu Mega.
Mereka pernah maju bersama-sama.
Dan secara ideologi Partai Gerindra dan Pak PDIP memang mirip sebetulnya.
Jadi tidak mengherankan kalau mereka bersatu kembali.
Itu tidak berpengaruh ke bawah.
Komitmen elit untuk tidak menggunakan politik identitas.
Oke, ke depannya ya pada pemilu-pemilu berikutnya.
Nah, Mbak Titi, Anda melihat bahwa kabinetnya Pak Jokowi yang sekarang
Kabinet Indonesia Maju itu kan semuanya dirangkul ya.
Ini baik nggak sih sebetulnya untuk demokrasi bahwa oposisinya kemudian sedikit gitu loh Mbak?
Iya, ini kan kalau bicara soal tradisi kontrol atau check and balance.
Kita punya persoalan di situ.
Kita kan berharap mendesain pemilu serentak itu agar kontrol itu bisa berjalan.
Bagaimana kemudian ketika terjadi pengusungan calon presiden.
Pemilunya dibarengkan, mencegah transaksi ketika proses pencalonan.
Kalau dulu kan ada transaksi nih.
Pileg duluan baru pilpres.
Hasil pileg kemudian menjadi transaksi untuk mengusung pilpres.
Makanya dibarengkan supaya anasir-anasir transaksi itu bisa dicegah.
Siapa menduga ternyata begitu luar biasa energi dihabiskan.
Melalui proses yang begitu terpolarisasi.
Jadinya malah semua pilih 01 dapat 02 begitu kan.
Jadi yang paling disayangkan adalah.
Praktik prosedural kita belum berujung pada praktik kontrol berbasiskan kekuatan politik penyeimbang.
Nah, ini sekali lagi menjawab tadi persoalan soal politik uang.
Lagi-lagi ini kembali kepada partai politik kita.
Disfungsi partai kita untuk memainkan peran pendidikan politik.
Kaderisasi dan rekrutmen politik yang demokratis.
Sehingga pelembagaan partai sebagai institusi yang betul-betul mengawal nilai-nilai mereka berpartai.
Menjadi hilang ketika orientasinya adalah kekuasaan.
Selama orientasinya kekuasaan, politik uang akan selalu berjalan.
Dan politik identitas akan selalu digunakan.
Kita akan bahas pada segmen berikutnya soal masa depan politik.
Masa depan partai-partai politik.
nah sepanjang tahun dua ribu sembilan belas
Sejumlah partai pendukung pemerintah menggelar kongres.
Ataupun musyawarah nasional untuk memilih ketua umum partai.
Seakan seragam, hajatan yang digelar partai politik tersebut hasilnya sama.
Yakni ketua umum partai dipilih kembali di periode selanjutnya.
Dalam Kongres kelima Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan di Bali,
Megawati Soekarno Putri kembali dipilih secara aklamasi.
Oleh pengurus DPD dan DPC se-Indonesia.
Sebagai Ketua Umum PDI Perjuangan.
Untuk masa periode 2019 hingga 2025.
Terpilihnya Megawati seakan melanjutkan tradisi PDIP.
Yang belum pernah berganti ketua umum.
Partai ini didirikan tahun 1999 silam.
Tak berbeda dengan PDIP.
Partai Nasional Demokrat juga tak ingin pemimpin mereka berganti.
Dalam kongres ketiga di Jakarta, November 2019,
Kader Nasdem secara aklamasi meminta pendiri Partai Nasdem Surya Paloh.
Sebagai calon tunggal Ketua Umum Partai Nasdem 5 tahun ke depan.
Menjadi partai lainnya yang memilih kembali ketua umumnya secara aklamasi.
Dalam Musyawarah Nasional ke-10,
Partai Golkar resmi menetapkan Airlangga Hartarto.
Sebagai Ketua Umum Partai Golkar periode 2019 hingga 2024.
Penetapan ini dilakukan secara aklamasi.
Yang disetujui 558 pemilik suara yang sah.
Dalam forum Munas yang diselenggarakan di Jakarta awal Desember.
Dini hari di Nusa Dua, Bali.
Pengurus DPW Provinsi PKB.
Menyatakan ingin kembali dipimpin oleh Muhaimin Iskandar.
nusa dua bali
nusa dua bali
Alihi.
nusa dua bali
Partai Hanura menjadi partai pendukung pemerintah terakhir.
yang menggelar musyawaran nasional di tahun dua ribu sembilan belas
nusa dua bali
19.
Namun seragam dengan partai sebelumnya, pemilihan Ketua Umum Partai Hanura yang diadakan di Jakarta pertengahan Desember silam lagi-lagi berakhir dengan aklamasi.
Dengan memilih Usman Sabtaodang sebagai Ketua Umum Partai Hanura.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Nah, ini lima partai pemilihan ketua umumnya berujung aklamasi, tandanya nih apa nih Mas Saidiman?
Apakah kemudian pemilihan langsung ketua umum partai itu udah nggak laku? Gimana sih ngelihatnya?
Saya kira memang persoalan demokrasi kita sampai hari ini adalah memang partai politik.
Jadi di level masyarakat, keinginan publik untuk menjadikan sistem demokrasi sebagai satu-satunya sistem sangat tinggi.
Tetapi di partai politik sistem yang digunakan masih sistem kerajaan, dinasti.
Jadi persoalan kita memang pada level partai politik.
Itu yang tadi kemudian menyebabkan berbagai macam persoalan lain turunannya.
Misalnya penggunaan politik identitas, penggunaan politik uang dan seterusnya.
Karena yang menentukan calon-calon di daerah itu.
Maupun calon legislatif ya partai itu yang dikuasai oleh satu orang atau sekelompok orang.
Sangat sedikit yang menguasai keseluruhan sumber daya partai.
Jadi ini persoalan kita.
Dan saya tidak tahu bagaimana memulainya untuk melakukan perubahan yang mendasar di partai.
Saya kira publik harus terlibat.
Publik harus lebih cerdas dan memilih partai-partai yang tidak terlalu kental dinastinya.
Tapi ini kalau kita lihat yang dinasti kan hanya PDI Perjuangan saja.
PKB, Nasdem, Golkar dan juga Hanura itu nggak ada politik dinastinya.
Golkar bahkan yang partai besar selalu tidak pernah aklamasi, baru kemarin aklamasi.
Apakah kemudian ada pergeseran pola ataupun mindset pemilihan ketua umum?
Sehingga bisa menjalar ke pemilihan presiden menjadi tidak langsung juga.
Atau gimana sih Mas ngelihatnya?
Yang dinasti hanya satu Mas, PDI Perjuangan.
Ya, entah istilahnya dinasti atau tidak.
Yang jelas ini adalah partai-partai kita umumnya.
Saya kira kecuali PKS, mungkin juga Golkar sebelumnya ya.
Itu memang tidak ada satu oligark yang berkuasa penuh di sana.
Di partai-partai yang lain kan semuanya dikuasai oleh keluarga.
Yang saya maksud politisi dinasti itu adalah mungkin adalah politik keluarga.
Jadi partai ini semacam perusahaan keluarga begitu.
Keluarga tertentu yang kemudian susah sekali.
Karena dari sanalah para pemimpin daerah itu muncul.
Yang saya tadi katakan bahwa kalau kualitasnya kurang.
Tidak ada sesuatu yang dia tawarkan ke publik, maka.
Yang akan dia tawarkan adalah pertama politik uang dan yang kedua politik identitas.
Kalau Mbak Titi ngelihatnya ini apa sih?
Sebetulnya fenomena apa?
Apakah kemudian bisa menjalar pemilihan ketua umum aklamasi ini?
Bisa menjalar ke pemilihan presiden.
Ya, ini memang harus menjadi sebuah indikasi awal kita.
Masyarakat untuk benar benar kita pun jangan lupa untuk mengkonsolidasi diri.
Jadi pasca reformasi salah satu PR terbesar kita adalah.
Bagaimana memastikan demokratisasi internal partai?
Kalau bicara demokratisasi internal partai.
Ada tiga aspek yang menjadi perhatian.
Yang pertama soal kaderisasi.
Nah, kaderisasi ini kan bisa dikatakan tidak berjalan.
Dan baru bekerja kalau mau menjelang pemilihan umum.
Jadi disimplifikasi pada prosedur elektoral.
Barulah di situ dia sibuk cari orang, bahkan asal comot.
Nah, ujung-ujungnya hasil pemilu tidak sesuai keinginan elit.
Main pecat begitu di beberapa partai.
Lalu yang kedua, rekrutmen politik yang demokratis.
Rekrutmen politik yang demokratis di mana anggota.
Sebagai pemilik kedaulatan partai.
Itu makin jauh, tidak hanya anggota, bahkan pengurus.
Semuanya seolah-olah dieksklusifkan.
Hanya diputuskan oleh segelintir orang.
Nah, yang ketiga soal pendanaan.
Nah, ketika pendanaan dikendalikan oleh segelintir orang.
Ketika yang memegang dana ini juga duduk di struktur elit.
Dia juga yang menentukan rekrutmen.
Akhirnya dari hulu ke hilir.
Nah, ketika ini sudah terjadi, kan yang ingin yang gampangnya saja.
Yang simpel, yang sederhana.
Daripada berkeringat.
Untuk menggait suara rakyat.
Untuk datang meyakinkan rakyat.
Diputuskan saja dalam ruang-ruang yang kecil.
Ruang-ruang kecil itu apa?
Oh, kalau pilkada politik biaya tinggi.
Padahal aktornya politik uangnya itu terjadi karena.
Ya itu tadi jual beli pencalonan dan lain sebagainya.
Jadi memang ada upaya untuk semakin memperkecil ruang pengambilan keputusan itu.
Dan menyerahkan lebih banyak pengambilan keputusan kepada elit.
Seolah olah persoalan demokrasi kita akan selesai kalau elit yang lebih dominan.
Artinya lima partai ini memilih ketua umumnya secara aklamasi.
Mereka krisis kader nggak sih?
Krisis kepemimpinan nggak sih sebetulnya, Mbak?
Kalau yang paling bisa dibaca adalah.
Bagaimana ada proses yang tersimplifikasi di internal.
Kan harusnya bukan hanya karena kepemimpinan yang bagus.
Lalu prosedur demokrasinya diabaikan.
Kan harusnya bagaimana kepengurusan dan juga anggota partai sebagai pemilik kedaulatan.
Tetap menjadi bagian dari proses yang berlangsung.
Yang kita lihat kan adalah.
Ketergantungan pada figur itu kan semakin kuat.
Belum lagi tidak ada pembatasan masa jabatan.
Mau berapa sebagai ketua umum itu tidak ada gitu.
Sementara kita kan salah satu ciri apa namanya demokrasi itu.
Bagaimana akses menjadi inklusif bagi semua.
Nah, ini yang saya kira penyelesaiannya adalah.
Kaderisasi rekrutmen politik yang demokratis.
Dan pendanaan yang betul-betul inklusif.
Oke, selain tergantung hanya pada satu figur.
Kemudian hanya dikelola oleh segelintir elit.
Sebetulnya kalau kita lihat ada persamaan di antara pemilihan ketua umum partai-partai ini.
Di antara lima partai itu.
Semua pemilihan harus dapat restu dari istana.
Jadi istana ini memiliki peran yang sangat sentral.
Sebetulnya dalam menentukan siapa ketua umum partai politik.
Kecuali PDI Perjuangan.
maksudnya tidak dapat restu
Sudah dapat restu kalau kita lihat gitu.
Artinya bagaimana sih ngelihatnya?
Bagaimana peran istana ini kemudian menjadi sangat sentral untuk menentukan.
Siapa yang duduk di pucuk-pucuk pimpinan partai politik gitu, Mas Adi?
Ya, tentu saya tidak tahu ya secara apa namanya.
Secara jelas mungkin kita tidak tahu.
Itu mungkin terjadi di belakang layar.
Tetapi tentu saja pihak istana tentu berkepentingan bahwa yang duduk sebagai ketua ketua partai itu adalah orang orang yang kira kira bisa loyal kepada pemerintah.
Karena kita tahu bahwa 5 tahun ke depan itu ada sejumlah program besar yang akan dilakukan oleh pemerintah.
Lima program utama itu.
ya soal pembangunan ekonomi
Soal pembangunan ekonomi.
Soal perpindahan ibu kota.
Nah, itu semua perlu proses politik untuk memuluskan agenda agenda besar itu.
Artinya istana membutuhkan stabilitas politik dengan memilih orang orangnya.
Untuk ditempatkan di ketua umum ketua umum partai gitu maksudnya?
Saya tidak tahu secara langsung begitu prosesnya.
Tapi saya ingin mengatakan bahwa presiden tentu berkepentingan bahwa ketua ketua partai itu.
Atau orang orang yang menguasai partai itu adalah orang orang yang bisa dia kendalikan.
oke itu mbak

Memberikan ataupun presiden membutuhkan orang-orang yang bisa dikendalikan.
Untuk menjaga stabilitas politik gitu demi kepentingannya.
Stabilitas politik itu kan bukan hanya mengajak semua orang masuk.
Tetapi juga membangun check and balance.
Kontrol agar program-program itu kan gini ya.
Pasti tujuannya baik, semua ingin membangun.
Tetapi proses membangun itu kan memerlukan kontrol.
Agar proses membangun berjalan dengan prinsip-prinsip tata kelola pemerintahan yang baik.
Semangat anti korupsi.
Berbeda dengan semangat penundukan.
Kalau semangatnya adalah semangat penundukan.
Maka memang kontrol menjadi tidak diinginkan.
Kalau tidak ada kontrol, tujuan baik bisa berubah menjadi abuse atau penyalahgunaan.
Sangat mungkin tercipta korupsi dan segala macam sifat yang tidak dikehendaki begitu.
Nah, ini yang sangat disayangkan.
Kan kita berharap misalnya kenapa kita membangun.

Karena kita ingin ada koherensi antara sistem politik, sistem.
sistem perwakilan dan sistem pemerintahan
Sistem perwakilan dan sistem pemerintahan.
Kalau semuanya kemudian digandeng masuk dan kontrol itu semakin jauh.
Maka tidak menjadi aneh ketika narasinya.
Amandemen konstitusi, pilpresnya menjadi tidak langsung.
Masa jabatan menjadi 3 periode dan seterusnya dan seterusnya.
Ini yang kemudian ekses ekses yang harusnya bisa kita hindari.
Kalau kita punya kekuatan penyeimbang yang cukup signifikan.
dan yang dikhawatirkan adalah
Dan yang dikhawatirkan adalah.
Ketika masyarakat tidak melihat saluran penyeimbang.
Cara cara yang dipilih adalah cara cara yang inkonstitusional.
Misalnya radikalisme dan lain sebagainya.
Itu yang kita tidak kehendaki.
Karena ada distrust pada sistem politik yang ada gitu.
Nah, ini yang mestinya juga menjadi pertimbangan bahwa.
Stabilitas itu bukan berarti menegasikan oposisi.
Menegasikan kekuatan kontrol.
Oke, kita akan bahas nanti berikutnya soal politik dinasti.
Dan juga menjelang pilkada serentak dua ribu dua puluh.
Karena banyak sekali sebetulnya keluarga-keluarga elit.
Yang akan bertarung maju dalam Pilkada serentak 2020.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali, tetap bersama kami.